Ini Dado makanya kelewatan banget ya.
Dari tadi nambah mulu.
Jadi takut nggak cukup nih duit gue.
Nih main, gak taunya dikerjain.
Nah, saking takutnya dikerjain.
Bagas teh akhirnya pingsan.
Saking takutnya sama ulet.
Apa? Bagas takut sama ulet bulu?
Bagas takut sama ulat bulu.
Ini gak lucu.
Badan gede tapi takut.
Ini udah gak bisa dibiarin, Mas.
Cerita dulu sama Mas.
Untuk pecat Bagas.
Kok tiba-tiba kamu berpikiran seperti itu, sayang?
Bagas sekarang ada di rumah.
Dan dia enggak jagain Reva.
Gak kawal Reva.
Gara-gara apa Mas tahu?
Cuma gara-gara ada temen temennya Reva.
Dan temen temennya Reva tuh nakut nakutin.
Dan Mas tahu?
Apa yang terjadi sama Bagas?
Cuma gara-gara ulat bulu.
Mas setuju dengan pendapat kamu.
Kalau gitu sekarang.
Pecat Bagas sekarang juga.
Kamu telepon sama dia.
Kenapa gue harus mecat dia?
Ntar dia malah ngasih tau ke Reva.
Kalau gue yang udah nyuruh dia.
Untuk ngerampok hpnya Reva.
Kok malah diem?
Kan Mas udah setuju sama kamu.
Untuk pecat Bagas.
Tinggal kamu hubungi dia sekarang.
Aku udah males banget sama Bagas.
Aku gak nyangka dia itu badannya gede.
Tapi dia takut sama ulet bulu.
Itu kan memalukan dan konyol banget, Mas.
Mas aja deh yang nelfon dia.
Terlalu benci aku sama dia.
Matiin teleponnya.
Oke, gak masalah.
Non Reva pergi tanpa pengawalan abang.
Apa abang nggak takut?
Dimarahin sama Pak Bay.
Masalahnya gue lebih takut.
Kalau Non Reva kasih ulat bulu ke gue.
Gue merinding bulunya itu.
Ya.
Mulai hari ini.
Detik ini juga.
Kamu saya pecat.
Kenapa saya dipecat, Pak?
Katanya kamu takut sama ulat bulu ya?
Dan saya baru tahu sekarang.
Ya udah, kamu jangan banyak tanya lagi.
Kamu udah tahu kenapa saya pecat kamu.
Sulap dulu.
Saya dipecat, Bang.
Maksudnya saya yang dipecat.
Kirain saya yang dipecat.
Kasian juga tuh Bang Bagas.
Oke, kayaknya gue harus buru-buru baikin Bagas.
Iya, karena gue takut kalau nanti dia itu marah dan dendam sama gue.
Itu bisa bahaya juga buat gue.
Halo, Bu. Ada apa sih Ibu telepon saya lagi?
Anda bukan lagi majikan saya. Saya sudah dipecat.
Astagfirullahaladzim, kamu dipecat. Kok bisa?
Ya ampun Bagas, kasihan banget sih kamu sampai dipecat gitu.
Ini semua gara-gara ulet bulu, Bu.
Wah, kamu takut sama ulat bulu kok bisa sih?
Yang ada ulat bulu tuh takut sama kamu, Bagas.
Waktu kecil saya trauma, Bu.
Saya dijalin oleh teman-teman saya dengan kantong plastik yang isinya ulat bulu semua.
Ya, kalau misalkan gara-gara takut ulat bulu sih, saya nggak bisa membantu kamu, Bagas.
Ya kecuali nih ya, lusa.
Kamu udah gak takut lagi sama ulet bulu, nah baru bisa deh kamu kerja lagi sama saya.
Maaf banget ya Bagas ya, ya ampun kasihan banget deh kamu sampai gak kerja lagi.
Iya sih, Bu.
Ya udah, semoga kamu dapat kerjaan yang lebih baik lagi ya Bagas ya ke depannya ya.
Badan gede, takut ulat bulu.
Hah, lo makan tuh ulat bulu, Bagas.
Lagian mana ada yang mau sewa lo jadi bodyguard kalau lo takut sama ulat bulu.
Gak akan ada.
Ah, malu-maluin badan lu.
Kamu berantem lagi?
Sayang, tunggu sebentar, sayang.
Sebentar, ini gak seperti yang kamu kira, oke?
Ini gak seperti yang kamu kira. Aku udah berusaha ngindar.
Tapi Rio sama Alex tiba-tiba datang dan mereka gak nyerah.
Akhirnya aku dihajar sayang.
Oh ya ampun, kok bisa kayak gini sih?
Aduh, sakit ya?
Tapi beneran maafin aku ya.
Aku udah berusaha untuk tepatin janji aku sama kamu.
Tadi udah prasangka buruk sama kamu.
Soalnya aku udah nungguin lama.
Bete banget di situ.
Aku kira kamu ingkar janji lagi sama aku.
Tahu, gue tahu.
Aku bener-bener berusaha untuk gak menjadi orang yang zaman dulu kok.
Aku gak mau ngecewain kamu lagi.
Dan untung tadi ada Boy.
Kalau dia nggak bantuin mungkin lebih dari ini kali parahnya.
Ya, tadi Boy bantuin kamu.
Kalau nggak muka aku bisa bonyok ntar.
Jadi jangan marah lagi.
Udah makan ayo.
Helm aku sampai jatuh kan.
Ah, kamu sih.
Kamu gak pengen cobain punya aku? Punya aku strawberry.

Makanya.
Kamu kenapa? Kok kayak ada yang dipikirin gitu sih? Oh, nggak apa-apa.
Yaudah, lanjut makan.
Pokoknya lo harus jagain Haikal terus. Takut emosinya kambuh loh. Iya sih.
Reva? Bukannya Reva udah duluan ke sini? Enggak, tadi emang kita sengaja itu datang duluan.
Ke sini. Soalnya kan habis dari rumah Reva kita nggak tahu ternyata gue malah.
Minta PJ kan sama Haikal sama Cindy. Jadi kita juga nggak direncanain.
Reva tuh pasti ke sini kok. Mendingan lo duduk dulu terus pesan makan.
Enggak deh, mendingan gue pesan minuman aja soalnya gue mau makan bareng sama Reva aja.